PPN diterapkan pada sejumlah barang termasuk juga pada pemesanan hotel dan juga visa.
Tentunya hal ini berdampak pada biaya umroh dan haji tahun 2018 yang diprediksi akan mengalami kenaikan.
Berlaku sejak 1 Januari 2018, PPN diterapkan pada sejumlah barang dan jasa, termasuk pemesanan hotel serta visa.
Hal ini tentu saja akan berdampak pada biaya umroh dan haji yang diprediksi turut naik.
Salah satu pelaku usaha travel umroh dan haji yang juga menjabat sebagai Wakil Ketua Asosiasi Muslim Penyelenggara Haji dan Umroh atau AMHURI, Fauzi Mahendra,
Menyatakan bahwa pelaku usaha travel umroh dan haji mau tidak mau harus mengikuti peraturan ini.
Nah, dari situ maka selaku pengusaha travel umroh haji maupun Ampuri harus bisa memberikan kontribusi pada anggotanya.
Tak jauh berbeda, Andi Alamsyah, pemilik jasa travel umroh dan haji yang cukup terkenal di Surabaya ini,
Juga harus memutar otak agar biaya umroh beberapa bulan ke depan tidak naik.
Saat ini kami belum menaikkan harga umroh Safira, saat ini belum.
Karena kami alhamdulillah berhasil melakukan negosiasi dengan pihak hotel maupun pihak catering maupun pihak transportasi.
Mereka bersedia memberikan diskon.
Meski mengikuti ketetapan BPN dari Kerajaan Arab Saudi, para pelaku usaha travel umroh dan haji juga berharap pemerintah Indonesia dapat bernegosiasi dengan Kerajaan Arab Saudi.
Dan mendapatkan keringanan pajak, khususnya ketika musim haji tiba.